Menurut jurnal yang diterbitkan The Lancet Respiratory Medicine,
Flu tomat pertama kali diidentifikasi di India pada 6 Mei lalu.
Dan hingga 26 Juli, virus ini sudah menginfeksi sekitar 82 anak di bawah 5 tahun.
Penderita flu tomat menunjukkan gejala yang mirip dengan chikungunya.
Seperti demam tinggi, kelelahan, dan nyeri persendian.
Dengan gejala spesifik menimbulkan blister atau lepuh yang memerah dan besar seukuran tomat.
Menurut epidemiolog UI Tri Yunis Miko Wahyono,
Virus flu tomat sangat menular melebihi virus COVID-19, namun tidak lebih berbahaya dari COVID-19.
flutomer yang menyebabkan kelelahan demam dan nyeri persendian
Kemudian, nah ini tambahannya, ada merah merah, kemudian ada blister.
Makanya disebut Plutomat begitu.
Dan menurut saya masa inkubasinya 5 sampai 10 hari.
Kalau penularannya ini luar biasa, sangat menular.
Ya, sangat menular, bahkan lebih dari COVID.
Kalau penularannya, tapi severity-nya kurang berat dibanding SARS-2 kemudian atau COVID.
Jadi tidak lebih berbahaya dari COVID kalau.
Sejak ditemukan di India, virus flu tomat baru menginfeksi anak-anak.
Karena sistem imunitasnya lebih rendah dari orang dewasa.
Sama seperti penyakit flu pada umumnya, flu tomat dapat sembuh sendiri.
Ya, flu itu sebenarnya tidak ada obatnya.
Penyakit virus pada umumnya tidak ada obatnya.
Antivirus itu ya katanya bisa menolong, tapi sebenarnya tidak ada obatnya.
Virus flu tomat menular lewat kontak dengan orang yang terinfeksi atau benda yang terkontaminasi.
Hingga kini flu tomat masih dianggap endemi karena belum ditemukan di luar India.
Namun menjaga jarak, rajin cuci tangan, dan menggunakan
Masker dapat mencegah anak-anak tertular infeksi virus.